Daftar sekarang juga.
Kok matanya kok bisa bergerak?
Oh, ternyata bagian matanya ini bolong.
Pak RT mau ke mana ini?
Mau tidur, istirahat.
Hei, mes Pak Rete sebelah situ, bukan sebelah sini.
Udah ganti ya?
Emang dari dulu situ.
Sana. Cari kesempatan wae.
Kang, menurut saya.
Villa angker itu nggak bakal laku-laku tuh, Kang.
Iya juga sih.
Siapa juga yang mau beli pila berhantu kayak gitu?
Ih, saya juga dikasih.
Ih, nggak mau ah.
Masa sih, Kang?
Emang beneran itu?
Emang kenapa sih, Pak?
Setiap pembeli yang datang.
Pasti digangguin sama hantu yang di rumah itu, Kang.
Jangankan beli, orang saya lewat aja.
Makanya jangan lewat situ.
Ngeri juga ya, Pak ya. Makanya.
Malah sampai ada yang pingsan.
Kok jadi film hantu?

lalu kenapa buat amerika lagi

Ampun.
Aku hantu.
Aku takut. Pergi.
Itu, Kak, itu bikin aku takut.
Makanya kamu jangan suka nonton film hantu, kena batunya kan?
Yuk jalan yuk, kakak mau ajak kamu pergi.
Aku nggak bisa pergi, ntar mama marahin aku.
Tenang aja, biar kakak nanti yang tanggung jawab.
Aku ke sini, kita pulang aja yuk.
Nanggung, Raf. Katanya kamu mau buktiin kalau hantu itu beneran ada.
Sekarang kita buktiin sama-sama, biar kamu nggak dituduh terus.
Kita lewat pintu belakang aja.
Gak mau ah, kita makan jagung aja yuk.
Hah, Adam, yang ada di pikiran kamu tuh makanan semuanya.
Ntar kalau aku masuk ada hantunya, ntar aku dimakan lagi.
Ya udah deh, urusin aja perut kamu.
Yuk kita masuk.
itu cuma boneka tau
masa sih adam
yaudah kita lanjut aja yuk
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
Bakso mie ayam.
Ini tuh cuma
Boneka tahu? Masa sih?
Adam. Nih, lihat nih.
Tuh, ya kan? Yaudah, kita
Lanjut aja yuk.
tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya
Saya.
tidak ada yang bisa dipercaya
Kenapa?
tidak ada yang bisa dipercaya
Oh.
Bagian matanya.
Ini bolong.
Aku
wah ternyata bagian matanya ini bulung
Ternyata yang kamu lihat ini adalah mata kucing yang sembunyi di gambar ini.
Jadi di sini tuh nggak ada hantu.
Bener kan? Villa ini nggak ada hantunya.
bu ranti bu ranti tolong
Bu Ranti, Bu Ranti.
Ada apa sih?
Rafa sama Ali gak ada di kamarnya.
Saya udah cari keliling-keliling, tapi nggak ketemu.
Kayaknya mereka tuh pergi ke villa yang berhantu itu deh.
Rafa katanya takut sama hantu, tapi disamperin terus.
Jadi begini, Bu Ranti.
Sebagai ketua RT yang sangat dicintai warganya.
Saya ini banyak sekali pertemuan-pertemuan.
Bukannya saya takut.
Tapi memang saya ada urusan lain yang tidak bisa ditinggalkan.
Hei.
Pak RT takut sama hantu.
Pak RT takut sama hantu. Pak RT takut sama hantu.
Saya lebih takut sama ibu sih.
Udah deh, ayo cepetan Pak RT.
Ayo cepetan buruan.
ayolah banyak l apply
Bukannya pila yang.
Kita pulang saja.
Pak Rete, justru saya yakin kalau anak-anak ada di dalam rumah ini.
Aduh, sudah malam.
Saya belum makan.
Pak Rete, gak bisa.
Kita harus cari siapa tahu bener-bener anak-anak ada di sini.
Tuh kan?
Udah, kita pulang saja lah ya.
Belum matiin lampu.
Tuh kan, tuh kan.
Itu justru suaranya anak.
Kita pulang saja.
Sudah terlalu malam.
Nanti masuk angin kita.
Pak Rete, itu suara anak-anak.
Jangan-jangan ada apa-apa.
Ayo buruan, Pak Rete.
Bu Ranti mau guru gue.
Cepetan, Pak Rete. Ayo, Pak Rete. Cepetan. Si Berarti masuk ke maksa.